Pak Taufik. Jangan maju, Jangan aja ya. Pak.
Pak, maju, Pak.
Hanya satu hal ya. Mundur dong, mundur, mundur. Secanggih-canggihnya rekayasa manusia.
Rapi, rapi, rapi. Dulu, Bang.
Artinya saya akan ikut dan hormati proses hukum yang ada di KPK.
Ya, itu dicerna sendiri ya.
Rekayasa itu maksudnya apa, Pak? Siapa yang merekayasa?
Seseorang menjadi tersangka.
Jalan, jalan.
Bapak mereka yang Kapan gimana, Pak? Aliran dana kapan, Pak? Ada apa tidak? Besok, besok lagi, besok lagi. Pak Taufik ini kan seperti
Bola panas yang Bapak lontarkan gitu. Siapa kebetulan Itu yang merekayasa di semua, Pak. Ya, KPK sendiri. Tapi KPK punya dua alat bukti.
Bahwa Bapak menerima 3,6 miliar.
Kasih jalan.
Bisa jalan. Kasih kesempatan, Bang.
Kasih jalan nih, jangan ditahan itu loh.
Apakah emang Bupati Kebumen, Pak?
Lawan partai, lawan partai ya Pak ya?
Eh, jangan ditahan.
3,6 miliar rupiah. Dilihat persidangan ya. Betul, Bapak.
Sampai ke Julki.
Naik, naik, naik, naik. Jangan ditutup.
Belum naik. Pak Taufik, kalian memang sampai ke Zulkifli Hasan nggak, Pak? Pak Taufik, Udah, Pak.